Sekarang sudah ada tuntutan maksimal pidana 12 tahun, restitusi 25 miliar.
Jadi menurut saya justru pasangan Amin ini ideologis, Mas.